Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Bakal calon presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan melancarkan serangan.
Anies mengkritik keras mulai dari mafia proyek pemerintah hingga mafia bansos.
Termasuk mengangkat kasus yang menimpa kader partai koalisinya.
Dalam kasus proyek BTS Kominfo.
Anies mendesak penanganan kasus setuntas-tuntasnya kepada semua pihak yang terlibat.
Tidak segan-segan, Anies pun menyindir tokoh yang menyatakan harus memilih pemimpin yang berani.
Dan tokoh yang doyan lari pagi hanya untuk selfie.
Apakah ini berarti genderang perang Pilpres 2024 sudah dimulai?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan.
Ada Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia masih bersama dengan Mas Hanta.
Selamat malam, Mas Hanta.
Selamat malam, Mas Faldo.
Terima kasih, ini udah komplit dengan seragamnya.
Ada juga politisi PDI Perjuangan.
Selamat malam Bang Deddy.
Oke, saya nggak boleh nambahin, nanti dibilangnya saya nggak netral. Oke.
Ada Wasekjen Partai Demokrat.
Bang Irwan Veko.
Selamat malam, Bang Irwan.
Perubahan dan perbaikan.
Ya, ini kampanye silakan aja.
Ya nggak apa-apa, ini udah belum masuk tapi ya nggak apa-apa.
Ada juru bicara Anies Baswedan.
Oke, Bang Gies Khalifa.
selamat malam bang ges
Terima kasih, selamat malam.
Kasih sudah bergabung.
Dan juga seperti biasanya.
Teman-teman pemilih muda.
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
Melalui sambungan virtual.
Ada Badan Eksekutif Mahasiswa.
Malam ini banyak sekali teman-teman.
Sekali lagi suara kalian sangat penting ya.
Siapa kira-kira yang akan kalian coblos?
Di kotak suara pada 14 Februari 2024 nanti.
Nanti teman-teman bisa bertanya.
Mengkritik juga boleh, silakan ya.
Sebagai jubirnya Mas Anies.
Ini kan dalam 2 hari berturut-turut ya.
Melontarkan kritik yang cukup panas.
Kita nggak bahas yang pas di milad PKS.
Tapi kita bahas yang kemarin.
Bertemu dengan para relawan pendukungnya.
Mengkritik ataupun menyampaikan bahwa.
Banyak mafia yang merajalela.
Di era pemerintahannya Pak Joko Widodo.
Seperti mafia tanah.
Kemudian mafia proyek pemerintah.
Bahkan juga mafia BTS.
Seperti yang dikatakan oleh Mas Anies.
Ini buktinya apa?
Apa yang dimiliki oleh Anies Baswedan.
Sehingga bisa melontarkan tuduhan.
Bahwa mafia merajalela di era Presiden Jokowi.
Karena kalau nggak ada buktinya.
Ini hanya retorika, Bang Geis?
Saya kira.
Apa yang dikatakan Anies.
Tidak dibatasi di era Jokowi.
Jadi tidak ada pernyataan di era Jokowi.
Jadi di eranya Pak SBY ada mafia?
Dia kan tidak membatasi pernyataan.
Hanya di era Jokowi kan nggak ada.
jadi maksudnya di eranya pak s b ada
Saya hanya bicara mafia.
Mafia bansos, mafia BTS, mafia pertanahan.
Pertanyaannya itu fakta atau tidak?
Fakta itu buktinya apa?
Ya bansos kemarin kan bermasalah.
BTS kemarin bermasalah.
Mafia pertanahan kan bermasalah memang.
Kalau itu udah jeritan masyarakat banyak gitu loh.
Jadi apa yang dikatakan oleh Anies.
Adalah masalah-masalah yang memang selama ini.
Menjadi persoalan kita semua.
Terus itu bukan sebuah serangan.
Itu adalah korektif.
Tapi buktinya apa?
Kalau dari pernyataan korektif itu kan harus ada buktinya.
Ketika itu disampaikan ke publik.
Karena kalau misalnya hanya disampaikan sebagai pidato politik.
Tidak ada buktinya.
Ditangkap kan? Oke. Kan buktinya ada yang ditangkap. Itu kan.
Jadi jangan memilih-milih.
Saya kira itu sebuah keberanian dari seorang calon presiden yang diusung oleh Nasdem.
Dia bercerita, menyatakan hal yang menjadi persoalan di Nasdem.
Saya kira itu luar biasa.
Itu menunjukkan sikap integritas dia.
Jadi menurut Anda Anies Baswedan mengkritik bahkan partai koalisi pendukungnya ya?
Bukan hanya kepada yang terjadi di Nasdem, kepada semua.
Dan berharap bahwa terjadi koreksi terhadap semuanya.
Kalau tadi Anda katakan ini bukan serangan, tapi ini adalah pernyataan korektif.
Yang menarik bahwa Mas Anies Baswedan kan juga pernah menjadi bagian dari pemerintah ya.
Dia pernah menjadi Mendikbud di era Presiden Jokowi.
Kemudian pernah menjadi gubernur DKI Jakarta.
Yang adalah pemerintah daerah, kepanjangan tangan dari pemerintah pusat.
Pertanyaannya, kenapa baru berkuar soal mafia ini sekarang?
Kenapa nggak dari dulu dulu?
Apakah karena ini strategi?
Baru berkeluar sekarang salah ya?
Anies adalah satu-satunya rektor di negeri ini.
Yang membuat mata kuliah anti korupsi di kampusnya.
Jadi yang kedua, dia adalah Komisi Etik KPK.
Yang ketiga, dia membuat di dalam pemerintahan DKI itu ada KPK DKI.
Komisi Pencegahan Korupsi.
Itu sudah dia lakukan, bukan hanya teriak.
Tapi itu kan bisa disampaikan sebelum sebelumnya.
Kenapa baru disampaikan sekarang menjelang kontestasi Pilpres 2024?
Apakah itu strategi untuk meraup suara?
Saya kira itu soal momentum aja.
Atau positioning mungkin yang berlawanan.
Kalau itu sih soal momentum saja.
Jadi memang sengaja cari momentum menjelang pilpres begitu ya?
Kan ada momentum kemarin kan.
Lantas ada undangan menjadi pembicara di relawan.
Ya harus ada yang dibicarakan.
Momentumnya ada persoalan kasus BTS kemarin.
Yang kemudian ada orang yang agak mengesalkan ya.
Pelni lah saya sebut.
Menuding Anies itu terkait korupsi di BTS untuk pencapresan.
Itu kan fitnah.
Dan dilakukan oleh seorang komisaris.
Komisaris Pelni namanya Dede Budiarto.
Sementara Menteri BUMN-nya berbicara tentang akhlak.
Ada anak buah memfitnah orang di media sosial dengan semau maunya.
Tapi kita kembali ke situ ya.
Karena kita belum dapat informasinya.
Tapi nanti kita akan telusuri.
Tapi yang bisa saya garis bawahi di sini artinya.
Pernyataan korektif tadi ataupun serangan yang disampaikan oleh Mas Anies Baswedan.
Itu juga termasuk mafia di era pemerintahnya Pak Jokowi kan?
Tapi dia tidak membatasi hanya di era Jokowi.
Kan tidak ada pernyataan di era.
Kan itu kan problem lama kita dari tahun ke tahun.
Tapi bahwa di eranya Pak Jokowi menurut Mas Anies ada?
Ya ada jelas.
Kalau nggak ada, nggak ada yang ditangkap kan?
Oke, saya mau ke Bang Faldo.
Bang Faldo menanggapi bahwa memang pernyataan korektif.
Ataupun serangan itu.
Soal mafia mafia yang ada.
Itu memang ada di era pemerintahnya Pak Jokowi.
Meskipun tidak dibatasi.
Tapi sebelumnya ada.
Ya, bagi kami di pemerintahan.
Sebenarnya ini adalah sebuah hal yang baik ya.
Dalam artian ada kritikan-kritikan tajam.
Yang terus disampaikan kepada pemerintah.
Dengan narasi narasi yang dimiliki.
Oleh berbagai macam kandidat tentunya.
Dan salah satunya Pak Anies Baswedan.
Tapi ya kita juga tidak bisa menutup mata.
Bahwa kita telah bekerja.
Kita berusaha dengan baik.
Angka kepuasan tadi Bang Hanta 74%.
Ada yang 76%.
Ada yang 82%.
Tentunya kita tidak puas juga dengan hal itu.
Karena kita akan berusaha mengakhiri ini.
Dengan husnul khotimah lah.
Jika kita berbicara soal pemberantasan hukum lah.
Pemberantasan mafia hukum dan sebagainya.
Jadi kita juga telah berupaya.
Untuk mensinkronisasi semua institusi hukum.
Yang ada di republik ini.
Kita punya kejaksaan.
Kita punya kepolisian gitu.
Tapi yang mesti digarisbawahi adalah.
Upaya sinkronisasi ini terus dikerjakan.
Banyak capaian-capaian juga tentunya.
Mbak Nana. Ada KUHP yang bertahun-tahun tidak selesai.
Dengan pendekatan restoratif justice.
Juga diupayakan tahun ini gitu.
Jadi bicara soal penegakan hukum.
Pemberantasan mafia tanah.
Ya sinkronisasi itu dilakukan.
Ada undang-undang KPK.
Ada kejaksaan yang kemarin juga.
Untuk kasus BTS kan juga kejaksaan yang main gitu.
Jadi sinkronisasi inilah yang menjadi kerja kerja.
Yang telah dilakukan oleh pemerintah tahun ini ya.
Apabila kita berbicara tentang masa depan.
Pak Anies sebagai calon tadi.
Juga disampaikan oleh Bang Hanta.
Diasumsikan sebagai penantang.
Ya, contender lah dalam kandidasi ini gitu.
Ya tentunya kita juga tidak bisa melupakan kerja kerja hari ini.
Dan bekerja di pemerintahan adalah membangun konektivitas.
Antara hari ini.
Dan masa depan.
Mas Anies menawarkan masa depan seperti ini.
Masa depan seperti ini.
Tapi pekerjaan kita hari ini juga terus berlanjut.
Dan apa yang dikerjakan oleh Pak Presiden Jokowi hari ini.
Bukan berarti mengeliminir apa yang sudah dikerjakan oleh Pak SBY juga.
Jadi proses pembangunan dan pemerintahan itu kan berkelanjutan, Mbak Rifana.
Jadi dalam hal ini kami kira kerja kerja terus dilakukan.
Hasil survei membuktikan.
Tapi kita tidak puas.
Kita akan berusaha mengakhiri ini dengan baik.
Faldo, tadi Anda katakan bahwa ini kritik yang membangun ya.
Berarti memang pemerintah mengakui banyak mafia.
Yang berkeliaran, bertebaran di era pemerintahnya Pak Jokowi.
Kritik yang tajam itu kan bagus ya Mbak Rifana ya.
Kritik yang tajam itu kan bagus ya.
Dalam artian kita tidak hanya berbicara soal tuduhan tuduhan yang tidak berdasar.
Jadi ini tuduhannya berdasar apa enggak menurut Anda?
Kejadian-kejadian ini kan sedang berjalan.
Tapi kan proses hukum berjalan juga.
Diakui oleh pemerintah dengan ada kejadian-kejadian.
Kita tidak bisa bilang ada orang yang ditangkap.
Itu mengasumsikan penegakan kita hukum buruk.
Ya enggak dong.
Kita lagi nggak bicara penegakan hukum nanti itu.
Tapi kalau seandainya ada mafia, ketangkap dibilang ada mafia.
Ya, mafia kan ada dari mana-mana.
Dari dulu juga Bang Ges tadi juga ngomong begitu.
Tapi kan upayanya ada.
Itu yang penting.
Untuk memberantas mafia itu.
Upayanya ada terus berjalan ditunjukkan dengan kepuasan.
Jadi ya seperti itu.
Oke, tapi berarti diakui ya bahwa memang sulit untuk memberantas mafia.
Pekerjaannya terus berjalan dan kepuasan menunjukkan.
Jadi tidak ada tebang pilih kan?
Tidak ada tebang pilih.
Dalam artian bisa kita cek juga.
Tidak ada tebang pilih.
Semuanya kan berjalan.
saya mau ke bang irwan
Bang Irwan, kalau menurut istana tadi tidak ada tebang pilih dalam penegakan hukumnya.
Tapi ketua umum Anda pada acara Milad PKS sempat menyebut bahwa hukum jangan tumpul ke atas, tajam ke bawah.
Dan Mas Anies juga mengatakan bahwa harus tajam bukan hanya ke lawan tapi juga ke kawan.
Berarti memang Demokrat merasa ada perlakuan yang berbeda, ada tebang pilih dalam penegakan hukum.
Terutama untuk oposisi.
Saya jelaskan bahwa pidato Ketum AHY kemarin di Milad PKS itu adalah posisi Demokrat sebagai partai oposisi.
Sehingga kritik kita bukan hanya berhenti di permasalahan penegakan hukum yang tumpul ke bawah, tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Tetapi juga bicara bagaimana kemudian permasalahan demokrasi, ekonomi.
Fokus dulu nih soal tebang pilih tadi.
Ya, itu tentu terkait tebang pilih.
Merasa nggak Demokrat bahwa ada tebang pilih dalam penegakan hukum?
Itu kan disampaikan oleh ketua umum Anda di forum terbuka.
Ya itu kan sebagai pesan gitu loh kepada pemerintah untuk jangan tebang pilih.
Berarti memang dirasakan oleh Demokrat ada tebang pilih.
Kepada partai-partai yang bersebelahan.
Ini kan bahasa bahasa masyarakat hasil dari ketum keliling jelas.
Masyarakat merasakan tebang pilih dalam penegakan hukum ini itu juga dalam apa namanya?
Hasil bahwa penegakan hukum kita kan cenderung turun.
Demokrasi juga memburuk.
Seperti itu gitu loh.
Ya, jadi diakui bahwa untuk Demokrat sendiri bukan hanya aspirasi dari masyarakat.
Bahwa memang untuk yang lawan-lawan politik ataupun yang berseberangan dengan pemerintah itu ada perbedaan perlakuan begitu dalam penegakan hukum.
Ya seperti itulah.
Memang betul ya?
Seperti itu ya.
Ya, betul sekali.
Silakan Mas Faldo, itu dirasakan oleh oposisi, katanya aspirasi dari masyarakat memang seperti itu.
Enggak lah, siapa pun lah, Mbak.
Kemudian orang dekat, orang koalisi, itu ditindak.
Bahkan orang dalam sekalipun gitu.
Kan ada buktinya gitu.
Jadi saya kira mungkin kita lebih baik berbicara soal buktinya.
Dan caranya gimana?
Tapi caranya gimana gitu?
Pidato-pidato yang disampaikan oleh Pak AHY, disampaikan oleh Pak Anies.
Tentu kan kita juga spiritnya sama kok gitu.
Kita nggak ada juga kita pengen mafia ini banyak tuh nggak ada gitu.
Ya misalnya tadi Pak Ges bilang di DKI sudah ada KPK.
Ya kita juga tanya.
Apakah tidak ada mafia di sana?
Misalnya capaiannya apa?
Kan ini kita juga perlu tahu.
Jadi dalam artian spirit kita tuh sama gitu.
Jadi nggak ada yang pengen ada mafia di republik ini gitu.
Tapi ya spiritnya sama gitu.
Jadi maksud Anda, Anda menyasar bahwa belum tentu meskipun sudah ada KPK di DKI belum.
Ya, mungkin Bang Jess bisa jelasin gitu.
Oke, silakan Bang Geis.
Iya, belum tentu sudah membentuk KPK DKI, kemudian tidak ada mafia pada saat Mas Anies berkuasa.
Menjabat sebagai gubernur DKI.
Sepanjang yang saya tahu.
Sepanjang Anies menjadi gubernur DKI, satu-satunya kasus itu dari kasus Saranajaya.
Oke, PD Saranajaya.
Yang lainnya tidak ada kasus sama sekali.
Dalam konteks penegakan hukum yang penangkapan ya.
Bahwa di dalam Anies memimpin.
Karena saya berada di lingkaran itu.
Bahkan pada saat wawancara di sebuah podcast saya berani mengatakan semakin dekat sama Anies itu semakin miskin.
Maksudnya gimana tuh?
Tidak mendapat keistimewaan apa pun, terkecuali kita harus melayani relawan.
Kan itu kemampuan sendiri ya.
Jadi klaimnya tidak ada mafia yang berkeliaran pada saat Mas Anies menjabat.
Sebagai gubernur DKI?
Sepanjang yang saya ketahui, ya tidak ada.
Tetapi sepanjang fakta data yang saya juga tahu, tidak ada proses tender apa pun itu diberikan lewat keistimewaan.
Semuanya lewat prosedur.
Oleh karena itulah selama 5 tahun Anies melaksanakan programnya berjalan dengan tuntas, aman dan tidak bermasalah.
Jadi kesimpulannya di DKI.
Pada saat Mas Anies menjabat tidak ada mafia, tapi di pusat ada mafia, begitu?
Yang katakan itu siapa?
Anda jangan membandingkan dari pernyataan saya, kan dia tidak pernah menyatakan di pusat.
Saya mengatakan tadi pertanyaan Anda itu, apakah sebatas zaman Jokowi?
Ini sudah lama terjadi.
Spirit koreksi bagus sih sebenarnya.
Jadi jangan dibuat perlawanan yang tidak ada.
Oke, tapi kan ini disampaikan sekarang.
Kalau misalnya di DKI nggak ada, terus yang mafianya adanya di mana?
Ya boleh disampaikan sekarang, tapi jangan dikarang-karang jadi benturan gitu.
Tapi mungkin caranya sih.
Maksudnya yang selalu jadi pertanyaan kita.
Spirit pasti sama lah.
Ya, spirit kita ingin Indonesia, penegakan hukum baik gitu.
Begini dok ya, kalau soal itu ya, saya langsung aja deh.
Kalau soal penegakan hukum ya.
Saya bicara dalam konteks yang berbeda sedikit ya.
Sampai hari ini Ade Armando nggak pernah masuk pengadilan tuh.
Tersangkanya dari tahun 2017.
Bagaimana Anda mengatakan penegakan hukumnya rata?
Ade Armando itu tersangkanya itu sudah melalui tahapan pra peradilan.
Dan tidak pernah dimasalahkan.
Bahkan dia bisa mewawancarai Mahfud MD.
Bagaimana Anda katakan penegakan hukumnya itu sama?
Ya, kami kira kan ini bicara soal kebebasan berekspresi.
Kalau dalam konteks itu ya, saya tidak bicara dalam konteks mafia tadi ya.
Tapi ini status tersangkanya kan maksud Anda?
Kalau selamat tidak.
Kebebasan berekspresi kan kita semuanya ingin ya.
Ketika orang ya penuhlah penjara kita.
Kalau seandainya semua kebebasan berekspresi orang tersinggung, ditangkap, diangkut semua kan susah kita.
Ya, tetapi Syahganda ditangkap.
Berarti ketika itu memang penegakan hukumnya, proses hukumnya yang berjalan.
Contohnya adalah saya kasih contoh Ade Armando.
Proses hukumnya berjalan membuktikan begitu, Bang.
Jadi kita kan sama-sama menghormati proses hukum.
Kita sama-sama menghormati proses hukum.
Kita sama-sama percaya.
Proses hukumnya juga sudah berjalan.
Kalau tidak terbukti ya nggak bisa.
Nggak ada prosesnya.
Tapi kan ini soal kebebasan berekspresi ya sekali lagi ya.
Oke, silakan Bang Idrus.
Saya pikir kritik isu terkait penegakan hukum ini sangat bagus gitu loh.
Jadi kita jangan kemudian melebar ke mana-mana.
Tetapi saya pikir sudah saatnya ini peringatan yang keras gitu bagi pemerintah.
Termasuk yang disampaikan Bang Ges tadi itu.
Intinya ya jangan keras ke lawan, tumpul ke kawan gitu loh.
Kalau ini Magdala.
Ini tuh sangat-sangat fakta gitu loh.
Bagaimana juga upaya.
Upaya kemudian memaksakan.
Kan terlihat kemarin bagaimana memaksakan operasi hukum juga ke Anies dan lain-lainnya.
Termasuk tadi beberapa yang sudah.
Fitnah dong.
Sebagai anggota partai koalisi.
Bang Deddy sebagai anggota partai koalisi Anda.
Bisa buktikan nggak di sini?
Sudah sana jangan jelaskan upaya.
Upayanya kan jelas. Upaya.
Kejadiannya di KPK.
Coba diperjelas lagi.
Oke, dalam kasus Formula E.
bagaimana itu kok masyarakat
sekarang saya tanya
Masyarakat tangkap itu, Bang Deddy.
Iya. Sebagai anggota.
Sesuatu yang Anda tidak punya bukti.
Jangan bicara dengan keyakinan, Pak.
Justru karena tidak terbukti, makanya tidak terjadi.
Inilah hebatnya Anies.
Jadi kalau dibilang tadi adakah korupsi di DKI selama Anies?
Mau kita buka-bukaan, ayo kita lakukan pansus.
Turun KPK, periksa kembali ulang.
Kalau kita mau jujur, itu kayak kentut.
Kita nggak bisa raba, baunya kerasa.
Bagaimana proyek dibagi-bagi, bagaimana proyek nggak selesai ditutupin.
Ini tadi katanya cuma PD Saranajaya aja.
Saya mau tanya itu KPK di DKI itu korupsi.
Komisi Pencegahan Korupsi atau pengamanan korupsi.
Jadi kita ini jujur.
Jadi nggak usah sok lebih bersih dari yang lain.
Kita Dengan diam. Itu sama tuh.
Tadi kamu sudah ngomong. Saya dulu.
Tadi saya dulu.
Nah, itu apa namanya komisi pengamanannya itu di mana?
Ada bukti mengamankan korupsinya. Ya kan karena nggak ada yang terbuka.
Ya, ada buktinya.
Di mana ada percaya di republik ini tidak ada kasus?
Kita nggak usah ngomong munafik di sini.
Masalah penegakan hukum ini.
Persoalan kita semua.
Di kasus di DKI juga ada kasus kok. Dan sudah terbukti.
Selama pemerintahan Jokowi, berapa menteri dari partai pendukungnya?
Ada lima menteri di era pemerintahan Pak Jokowi.
Ketua DPD, ketua DPR.
Kurang apa lagi bukti sama kalian ini tajam ke atas.
Entertainment betul ya.
Entertainment betul ya.
Oke, silakan Bang.
Kita itu bicara, kalau orang bicara setengah kebenaran, menutupi kebenaran yang lain, itu sama dengan bohong.
Jadi kita itu kalau bicara ya terbuka.
Kami menghargai Pak Anies menceritakan banyak masalah di republik ini.
Itu keresahan semua presiden dari waktu ke waktu, dari zaman Bung Karno sampai hari ini.
Kalau Pak Anies bisa memberikan rumusan bagaimana itu tidak akan terjadi kalau dia jadi presiden, saya ikut milih dia. Caranya.
Kalau dia bisa jelaskan kepada saya, begini cara saya.
Kalau tidak akan terjadi korupsi selama saya memerintah. Saya pilih dia, biar saya kader PDIP.
Aduh, dramatis.
beri kesempatan nih bang
Anda Tenang, tenang.
Kita itu berharap begini.
Oke lah, ini kan membandingkan zaman Pak Jokowi lah, zaman ini.
Saya melihat ini kan ada namanya Anies Baswedan.
Katanya mau pembaharuan.
Kasihlah sama rakyat menunya.
Apa yang mau diperbaharui?
Kalau masalah anak-anak mahasiswa ini.
Udah tahu masalah.
Mereka tahu tiap hari mereka bahas.
Yang kita ingin dari dia itu.
You gonna change it? In what
Di situlah baru bedanya supaya.
Debat kita dalam politik ini menjadi sesuatu yang beradab dan membangun.
Jangan kalau semua masalah.
Semua masalah, Pak.
Zaman Pak Jokowi banyak masalah.
Zaman Pak SBY banyak juga.
Mari kita mulai pembicaraan yang baru.
Apa yang ditawarkan Bang Geis untuk menyelesaikan persoalan itu bukan hanya kritikan?
Itu yang tadi ditantang oleh PDI Perjuangan.
Saya mau jawab dulu yang Deddy bicara tadi.
Bahwa KPK DKI itu pengamanan.
Bagaimana bisa mengamankannya?
Itu logika apa yang digunakan?
Tidak ada korupsi.
Saya lagi bicara.
Anda dramatisasi lagi.
Anda bicara kan saya diam. Ya.
Gimana?
Tanya saya.
Kan saya diam.
Oke, sebentar Bang Deddy.
Bagaimana cara mengamankannya?
Karena dia tidak punya otoritas hukum.
Dia hanya menangani manajemen prosedural di dalam DKI.
Yang terbukti selama 5 tahun tidak ada kasus.
Tadi dia katakan minta bukti.
Sekarang berbicara dengan keyakinan, bukan dengan bukti.
Dia melawan logikanya sendiri.
Kan begitu jadinya.
Tidak ada kasus itu tidak sama dan sebangun dengan tidak ada korupsi loh.
Iya, tetapi kan Anda bicara tadi.
Bisa di luar sesuai prosedur.
Dramatisasi lagi.
Jadi kita ini kan bukan anak kecil.
oke jadi tidak ada kasus berarti tidak ada korupsi
Jangan menggunakan keyakinan.
Sekarang dikasihkan bukti.
Anda menggunakan keyakinan.
Itu kan dua pernyataan.
Buktinya saya bilang tadi selama 5 tahun zaman Anies tidak ada korupsi.
Oke, Bang.
Dari PDI Perjuangan mungkin sudah mendengar punya data-data kira-kira apa.
Loh, nggak usah, Mbak.
Di mana ada daerah di republik ini.
Apalagi memanage keuangan negara.
Yang tidak ada satu rupiah pun.
Dikorupsi.
Mari kita pegang buku suci masing-masing.
Coba kalau berani.
Kalau tidak berani tidak menggunakan Bambang Wijayanto di sana.
Justru di saat
Lah.
Kita melihat tali temali pengamanan itu begitu.
Kan boleh.
Tidak menggunakan data.
tadi kan juga ada asumsi
Tadi fakta dan data.
Mbak Nana, ini saya pikir perdebatannya kan bagus tuh ya.
Yang ditawarkan Anies ini kan jelas gitu loh.
Justru Mas Anies membawa perdebatan kualitas kontestasi pilpres ini ke arah gagasan gitu loh.
Gagasan yang ditawarkan apa untuk menyelesaikan persoalan mafia-mafia itu?
karena kan kemarin tidak disampaikan
Disampaikan permasalahannya tuh.
Ya, permasalahan juga mobil listrik.
Ya, permasalahan demokrasi.
Loh, caranya ya kami berkuasa lah dulu.
Itu gimana caranya?
Perubahan dan perbaikan itulah caranya.
Kita kan tadi bicara sinkronisasi institusi ke penegak hukum.
Nah, Mas Anies itu apa?
Saya pikir tegas mengingatkan pemerintah terkait tajam ke bawah.
Itu jelas kan tadi sudah disampaikan kasus-kasusnya banyak.
Mas, paham nggak sih yang ditanya?
Kan dia bertanya.
Yang disampaikan bagaimana caranya Anies mau memberantas supaya tidak ada korupsi, mafia segala macam.
Anda menjawab tadi infrastruktur lah.
Apalah. Justru.
Bukan itu masalahnya, pertanyaannya itu.
Kita jawab sesuai dengan tahapan-tahapan proses ini dan saat berkuasa nanti kita akan melakukan perubahan perbaikan. Ya.
Justru saat kalian berkuasa inilah kita minta hal itu.
Mau merubahnya dengan cara apa?
Misalnya bagaimana menjamin tidak ada mafia.
Tidak ada korupsi.
Ya jangan, intinya jangan jegal Anies dulu.
Kan balik lagi.
Saya harus tanya.
Kita tidak pernah mikir kalah sama Anies.
Kita berpolitik dengan keyakinan.
Tapi upaya-upaya menjegal itu terlihat jelas.
Ada upaya untuk menjegal, ada upaya.
Asumsi, sebentar. Ini asumsi.
Kalau memang kekuasaan.
Dari mana?
Kalau kekuasaan memang mau menetapkan Anies menjadi tersangka.
Kalau memang itu kehendak, pasti terjadi.
Sa pau.
Tapi tidak kan? Sebentar, saya berikan kesempatan.
Sebentar Bang Deddy.
Karena tidak ada kehendak itu.
Sebentar, Bang Deddy.
Tapi kalau adu otak mungkin beda.
Oke, sekarang saya kasih faktanya.
Saya lulus dapat beasiswa.
Sebentar saya kasih faktanya.
Ini fakta Universitas ternama.
Jadi kalau bicara otak kita bisa adu deh.
Kasih faktanya. Oke, silakan.
Hasil penelitian BPK.
Tanah Cengkareng merugikan negara.
Itu hasil penelitian BPK.
Hasil penelitian BPK terhadap Formula E layak dilaksanakan.
Yang ini dikatakan tidak ada mens rea oleh KPK.
Yang ini terus menerus.
Itu adalah fakta tidak terbantahkan.
Lalu mengatakan bahwa tidak ada upaya penyegalan terhadap Anies.
Kalau tidak ada upaya penjagalan, tidak terjadi.
Jadi permasalahan di dalam internal KPK sendiri.
Yang menolak kasus itu dijadikan ke penyidikan.
Sampai akhirnya dikembalikan.
Jadi itu dasarnya Mas Anies kemudian berpidato bahwa jangan.
Saya tidak mengatakan itu ya.
Jangan diambil kesimpulan seperti itu.
Tapi adalah fakta yang kita lihat.
Tapi kalau menurut Anda berdua sebagai pendukungnya Mas Anies.
Bukan dia.
Oke, menurut Anda.
Mengatakan iya.
Dan itu adalah buktinya.
Ada tebang pilih begitu.
menurut anda ada pendekatan pilih
Dari kekuasaan dalam penegakan hukum.
Tolong dibantah soal bukti KPK tadi.
Ya, ini kan soal operasi hukum gitu.
Itu masih hari ini masih ada.
Dan juga kita juga agak berbahaya ya.
Kalau kita melakukan tuduhan-tuduhan.
Bahwa ada penjegalan dan sebagainya.
Toh faktanya hari ini semuanya proses hukum berjalan.
Bicara soal operasi hukum dan gitu-gitu.
Itu agak bahaya sih.
Kalau saya kita melakukan tuduhan-tuduhan.
Yang tidak punya bukti.
Dibuka di ruang publik.
Buktinya apa gitu loh.
Kan nggak ada bukti bahwa penjegalan itu apa gitu.
Selain asumsi-asumsi yang dibangun.
Mungkin untuk membangun patriotisme, heroisme.
Sebagai kandidat penantang.
Mungkin cocok pula sama strategi kampanye.
Mungkin aja.
oke saya mau langsung ke mas santa
Mas Hanta, apakah kemudian gaya komunikasi politik
Yang sebelumnya santun.
Yang ditampilkan oleh Anies.
Kemudian berubah menjadi ofensif.
Ataupun menyerang sebagai strategi kampanye.
Sebelumnya kan lebih.
Nggak menyerang begini, Bang Deddy.
Ini kan gaya komunikasi yang kalau ditangkap oleh publik itu.
Baru begitu ya.
Itu memang strategi untuk meraih suara kelas menengah.
Berpendidikan atau strategi kampanye baru.
Saya punya catatan 5 ya.
Apa pergeseran yang dilakukan oleh Mas Anies.
Sebagai bakal calon presiden.
Satu, saya melihat Anies semakin tegas.
Mengambil positioning tadi.
Dan ini positif menurut saya.
Sebelumnya kan Nasdem misalnya sering.
Tanda petik membantah soal.
Ini bukan antitesisnya Jokowi.
Hari ini saya kira bagus buat Mas Aniesnya.
Bagus buat kompetitornya.
Oke, jadi nggak di abu-abu ya?
Saya kira Mas Anies jadi tegas gitu.
Dan ini juga yang kedua.
Saya kira mengoreksi.
Sebagai langkah taktis.
Di mana kalau baca tren survei.
Paling tidak kami merekamnya.
Ada stagnasi di Mas Anies.
Meskipun pernah naik.
Nah, ini saya kira instrumen.
Strategi yang boleh dicoba.
Apakah efektif atau tidak.
Setelah melakukan ini.
Ini juga respon taktis menurut saya.
Setelah ada dinamika politik di internal Nasdem.
Kasus di salah satu kader Nasdem.
Nah, ini juga.
Posisi Nasdem semakin jelas.
Kemudian Mas Anies juga makin jelas sekira.
Nah, ini saya ingin menjawab Nana.
Saya kira memang kurang letupan letupan politik.
Apalagi ada ledakan.
Dalam tanda petik komunikasi publik, komunikasi politik.
Dilakukan oleh Mas Anies.
Dengan melakukan ini.
Saya tidak bicara pada subtansi apa.
Isu per isu yang tadi.
Tapi strategi membuat.
Tanda petik di atas panggung.
Ini boleh dicoba.
Ada pergeseran atau tidak?
Nah, dari empat yang dilakukan.
Saya kira Anies sedang merubah.
Ini bukan soal benar dan salah.
Yang mau diambil ini.
Ini kan ada segmentasi.
Yang mau dibidik ini.
Membentuk persepsi itu.
Kemudian bisa bergeser.
Saya bisa menambahkan pertanyaan nggak?
Saya mau bertanya satu hal.
Selalu nomor tiga.
Pemilihan putaran dua.
SMRC cuma mengatakan.
Beda 0,5%.
Daripada hasil survei itu.
Mas Hanta sendiri.
Saya ingat pada saat
Anies belum dicalonkan.
Anies dengan Risma.
Djarot berapa persen.
Anies dan Risma.
Anies dengan Sandi.
Kalau nggak salah.
2%.
Survei yang dilakukan Mas Hanta juga.
Terkait dengan hasil Presiden Turki juga.
Problem di dalam survei itu secara metodologika.
Saya menyatakan apa yang dikatakan.
Termasuk juga saya.
Apa tergantung yang bayar?
Mungkin saya bertanya lebih jujur ya.
Saya suka dengan pertanyaan ini.
Dibuka rekam jejak saya.
Terkait dengan survei Poltracking.
Poltracking melakukan survei pertama.
Pada bulan September.
masa saya tidak bertanya